Pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melakukan groundbreaking pembangunan ruas terakhir Tol Trans Jawa Probolinggo Banyuwangi.
Jalan tol ini akan membentang sepanjang 175 km.
Jasa Marga Probolinggo Banyuwangi memulai peletakan batu pertama pembangunan ruas jalan tol terakhir yang akan menyambungkan seluruh Trans Jawa dari Anyer ke Banyuwangi. Kilometer sebelum titik nol.
Proyek ini merupakan bagian dari proyek strategis nasional yang mendapatkan dukungan pemerintah.
Proyek dibagi menjadi dua tahap, yakni Probolinggo Besuki sepanjang 49 km dan Besuki Banyuwangi sepanjang 125 km.
Jalan Tol Probolinggo Banyuwangi merupakan bagian akhir daripada jalan tol Trans Jawa yang sudah membentang dari Anyer di Banten hingga Banyuwangi.
Di mana panjangnya kurang lebih 175,4. Ini groundbreaking sangat.
Menjadi perhatian Bapak Presiden, salam beliau, karena saya ke sini juga izin beliau, sebetulnya tanggal 11.
Jam 11 tadi ada rapat intern, cuman saya pamit karena saya ground.
Groundbreaking Tol Probolinggo Banyuwangi ini. Ini sepanjang 50 km.
Berharap karena sudah pembebasan lahan juga sudah berjalan, ini menjadi proyek strategis nasional. Bisa, bisa. Yes, baik, terima kasih.